Ribuan penggemar Sehun EXO memadati salah satu pusat perbelanjaan di Jakarta Barat pada Minggu.
Banyaknya pengunjung yang hadir membuat mal ini penuh dengan sesak.
Bahkan antrean pengunjung mengular hingga keluar gedung mal. Acara ini pun sempat dikeluhkan para penggemar karena menurut mereka acara ini lebih baik.
Meski berdesakan, panitia tetap melanjutkan acara dengan memperpendek durasi menjadi kurang dari 10 menit saja. Sementara dikutip dari detik.com, Kasi Humas.